PP nomor 23 tahun 2022 tentang perubahan atas PP nomor 45 tahun 2005 tentang BUMN telah diteken oleh Presiden Jokowi.
Ada sejumlah poin yang mencuri perhatian, di antaranya larangan untuk direksi BUMN terlibat dalam politik praktis.
Dan tanggung jawab direksi dan dewan pengawas jika BUMN yang dikelolanya merugi.
Sejauh mana implikasi dari PP baru ini atas pengelolaan BUMN, terutama menjamin BUMN tidak terseret dalam politik praktis?
Ada apa dibalik perubahan aturan yang diteken oleh Presiden Jokowi?
Kita akan mengulasnya dalam dialog pada malam hari ini.
Ada tiga narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Bang Arya Sinulinga, staf khusus Menteri BUMN.
Ada Bang Andre Rosiade dari DPR, anggota Komisi 6 DPR dari fraksi Partai Gerindra.
Dan juga Pak Muhammad Said Didu, mantan Sekretaris Kementerian BUMN.
Selamat malam bapak-bapak, apa kabar?
Selamat malam. Ya, selamat malam. Alhamdulillah.
Said dan Bapak Anies.
Kita membahas soal PP baru yang ditekan oleh Presiden Jokowi tentang pengelolaan BUMN.
Ada tiga aturan baru yang tadi sudah kami sampaikan.
Ini juga cukup mencuri perhatian Bang Arya.
Saya ingin tahu kemudian apa respon langsung dari Kementerian BUMN menyikapi PP yang ditekan oleh Presiden Jokowi ini.
Sebenarnya yang Anda buat tadi itu sudah lah.
Itu peraturan lama semua, itu nggak ada yang berubah.
jadi nggak ada yang berubah
Yang poin-poin itu malah nggak berubah.
Itu sudah berlaku sejak 2005.
Yang baru justru ada 6 poin.
Masalahnya teman-teman nggak lihat yang baru ini, 6 poin yang ini.
Dan yang disoroti oleh publik ini sebenarnya udah ada sejak lama itu.
Jadi nggak ada yang baru di situ.
Yang 6 poin sebenarnya yang baru.
Poin yang pertama adalah ya.
Bahwa pengangkatan direksi itu.
Dari daftar dan rekam jejak pada poin ya.
Jadi ini adalah untuk mengukur integritas.
Dewan Pengawas, direksi.
Dan karyawan BUMN.
Itu harus memegang teguh ideologi Pancasila.
Dan setia mempertahankan Undang-Undang Dasar.
Tapi ini hanya untuk berlaku untuk WNI ya.
Karena BUMN itu memungkinkan juga ambil WNA.
Juga ada ketentuan soal.
Pelanggaran tindakan pelanggaran etika.
Atau juga kepatutan.
Ini bisa juga dijadikan alasan untuk menghentikan.
Direktur atau direksi atau komisaris.
Mekanisme jangka waktu pembelaan diri.
Dulu itu agak panjang, nah ini bikin pendek.
Untuk direksi dan dewan komisaris.
Yang kelima ya.
Di sini adalah.
BUMN itu direksi itu dapat.
Untuk menjadi karyawan.
Atau mengisi posisi atau jabatan di bawah direksi.
Nah, yang keenam ini penting juga.
Karena saat ini kan banyak sekali tuh milenial-milenial jadi direktur.
Yang udah mampu dan bagus-bagus.
Nah, itu usianya kan masih sangat muda.
Nah, di sini mereka.
Itu tidak otomatis pensiun.
Memperhatikan usia dari karyawan.
Biasanya kan kalau dia ada direktur kan.
Dianggap pensiun ya.
Kalau dia berhenti dari direksi itu.
Masuk direksi dia pensiun.
Ini enggak dijaga.
Sepanjang usianya masih di bawah usia pensiun.
Dia kalau nggak jadi direktur lagi bisa jadi karyawan lagi.
Nah, ini 6 poin ini yang utama sebenarnya.
Kalau yang tadi disebutkan itu sudah ada sejak tahun 2005.
Nggak ada masalah itu.
Tidak ada perubahan apa pun di sana sebenarnya.
Itu kan sebenarnya undang-undang PT juga begitu.
Nggak jauh-jauh dari itu juga.
Jadi tapi tambah lagi dengan.
Yang namanya nggak bisa masuk ke partai politik dan sebagainya.
Itu udah pasti.
Itu dari dulu juga begitu peraturannya.
Artinya kalau kemudian adi Anda katakan.
Tidak ada perubahan yang baru dari tiga poin tersebut.
Tapi ada 6 poin yang justru berubah.
Nantinya kan akan ada peraturan menteri ya, Bang Arya.
Yang kemudian akan mengikuti PP ini.
Apakah ini akan dirubah lagi peraturan menterinya yang baru?
Atau menggunakan yang lama saja?
Karena menurut Anda tidak ada kemudian yang.
Signifikan yang mencolok yang berubah?
Ya, kalau kita lihat nanti.
Kalau memang nanti misalnya kita lihat ada perkembangan perkembangan baru.
Bikin turunannya peraturan menteri.
Ya, jadi kalau dilihat relevan dengan peraturan yang lama.
Yang harus diubah juga.
Yang saat ini dikaji oleh BUMN?
Apakah akan ada perubahan atau tidak?
Loh, kan belum lah.
Kan PP-nya baru terbit kemarin kan, baru kemarin.
jadi ya tunggu
Kita akan bikin kaji nanti permennya.
Saya ke Pak Said Didu.
Ada tanggapan Pak Said Didu dari Anda.
Soal aturan PP yang baru ditekan oleh Presiden Jokowi ini.
Kalau tadi Bang Arya katakan.
Tidak ada yang signifikan di pada poin 3 itu.
Dan nanti akan melihat apakah perlu ada peraturan menteri yang mengikuti.
Apakah yang baru atau masih menggunakan yang lama?
Saya juga kaget.
Dengan media seakan akan baru.
Padahal paham betul bahwa itu lama dan betul Bung Arya tadi.
Karena kebetulan saya perancang PP 45 nomor 2 tahun 2005.
Jadi apa saya isinya.
Nah, tahu-tahu muncul judul Jokowi begini, begini, begini.
Padahal itu aturan lama.
Jadi benar itu aturan lama.
Nah, jadi ini media yang melakukan hiperbolik.
Akan ada yang baru.
Padahal yang lama yang bagus pertahankan dan itu bagus.
Sebenarnya ada lubang yang saya harap nanti di Bung Arya.
Yang masalah itu adalah tentang pengurus partai.
Jadi begini sekarang, BUMN itu.
Dan itu termasuk kesalahan saya.
Ada karena menyatakan pengurus partai tidak boleh jadi dekomisaris BUMN.
Maka biasanya caleg-caleg yang gagal itu parkir menjadi komisaris BUMN.
Nah, setelah dia kembali, setelah dia dapat lagi DPR.
Maka dia berhenti lagi komisaris.
Dan ada terbukti tuh.
Jadi komisaris dulu, setelah itu balik lagi jadi DPR.
Celah kalau nanti Bung Arya bikin aturan.
Mungkin baiknya, mungkin bahwa satu tahun sebelum berhenti dari pengurus partai.
Nggak boleh jadi komisaris gitu.
Sebaliknya, setahun setelah jadi komisaris.
Tidak boleh menjadi politisi karena itu konflik of interest-nya sangat tinggi.
Terkait ada satu pasal yang mungkin Bung Arya bisa bantu saya jelaskan tadi.
Apakah betul bahwa ada pasal yang menyatakan bahwa
Menteri BUMN berhak melaporkan Kepada penegak hukum. Mengajukan ke pengadilan.
Apabila direksi komisaris melakukan menyebabkan kerugian.
Tapi ada pasal lain yang bisa menganulir itu yang menyatakan.
Bahwa apabila sudah dilakukan dengan itikat baik.
Atau melakukan pengawasan, maka bebas dari hal tersebut.
Maksud saya, ini bisa menjadi wilayah abu-abu betul.
Bagi nanti penyidik, saya biasa menghadapi penyidik.
Maka dia untuk mengamankan dirinya.
Fakta integritas bahwa tidak terlibat.
Apa namanya, fakta integritas menyatakan bahwa tidak terjadi konflik kepentingan.
Dan sudah melakukan pengawasan.
Maka kesalahan komisaris dan dewan pengawas itu dianggap sudah diampuni.
Dan bebas dari tuntutan.
Saya sangat salut kalau ini diberlakukan.
Bahwa komisaris harus bertanggung jawab.
Seperti hanya di komisaris perbankan.
Yang saya inginkan adalah.
Apakah betul bahwa ada pasal menyatakan bahwa Menteri BUMN atau RUPS
Punya kewenangan melaporkan.
Ini dulu menurut saya, karena sebenarnya.
Pidana korupsi BUMN itu bukan delik aduan.
Tanpa diadukan pun itu bisa penyidik langsung masuk.
Nah, takutnya kalau ini ada.
Maka penyidik hanya menunggu laporan Kementerian BUMN.
Nah, tadi yang baru saya senang bagus, yang bagus itu tadi.
Cuma ada satu, Bung Arya.
Yang perlu diingat bahwa.
Kenapa dulu semua pegawai BUMN dipensiunkan kalau menjadi direksi?
Karena pertimbangannya itu adalah undang-undang lain.
Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Tidak boleh pemberi kerja itu merangkap sebagai pekerja.
Jadi itulah kenapa diundur harus dipensiunkan.
Nah, karena direksi itu dianggap pemberi kerja.
Jadi tolong diperhatikan undang-undang itu.
Nah, yang kedua, sebenarnya.
Yang kenapa dulu dipensiunkan? Karena begini.
Setelah jadi direksi dia balik lagi bekerja.
Dan itu numpuk dulu mantan direksi di BUMN.
Sehingga kalau satpam datang itu.
Kalau bersamaan lima datang, satpam bingung hormatnya pakai apa.
Karena tangannya cuma dua gitu.
Itu dulu dari pertimbangannya.
Yang masalah juga tidak bisa lagi diberikan pekerjaan apa pun.
Jadi menurut saya.
Saya ini harus dipikirkan, dampaknya lebih banyak.
Apabila itu bisa diteruskan, tidak dipensiunkan.
Karena dampaknya besar. Apakah bila cara lain saja?
Bahwa orang itu dipindahkan sebagai profesional.
Jadi bukan berarti kembali sebagai pekerja.
Karena ada undang-undang yang dilanggar.
Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Saya pikir itu untuk sementara dari saya.
Itu juga yang sebetulnya ingin kami tanyakan.
Soal poin atau celah menteri dapat mengajukan ke pengadilan.
Iya kan, ini kan supaya kami bisa langsung mengadukan.
Sekarang ini kan banyak sekali kasus yang kami bawa ke jaksa lah gitu.
Ya, paling nggak itu penguatan bahwa kita memang.
Sangat concern kalau kepada apa namanya.
Bahwa kami itu memang betul-betul akan berusaha untuk menjaga kredibilitasnya mereka.
Atau perusahaan tersebut gitu.
Jadi kalau misalnya kami lihat ini, kita bisa langsung mengadukan gitu.
Bukan berarti delik aduan ya.
Kan toh ada undang-undang di atasnya lebih tinggi.
Bahwa spesialis ya, bahwa mereka bisa masuk langsung.
Tanpa perlu harus menunggu aduan dari itu udah pasti gitu.
Jadi sebenarnya ini adalah satu sisi seperti itu.
Penguatan gitu, penguatan bahwa kan bisa aja kan kalau kami adukan gitu ya.
Baru kali kita di menterinya.
Nggak terbukti gitu.
Seperti itu. Ini enggak, jadi kita punya hak juga gitu ya.
Tapi lebih kepada kita memang supaya apa ya, direktur-direktur ini ya nggak main-main lah.
Dengan langkah langkah dia di perusahaan tersebut gitu.
Bumn tersebut itu yang pertama.
Yang kedua tadi soal.
Ini Bang, karena Bang Said Didu.
Karena kan kita sekarang ini anak anak muda kita kan makin bagus ya.
Makin keren-keren, bagus-bagus.
Dan usia mereka di direktur itu masih muda-muda.
Tiba-tiba nanti setelah itu dia pensiun, dia bingung.
Akhirnya mereka nggak berani ngambil posisi itu.
Nah, nanti ini ya pastinya saya sih yakin.
Akan ada kebijakan di posisi mereka berada.
Soal nanti ada peraturan yang misalnya ada yang dilanggar, nanti kita lihat posisinya bagaimana gitu.
Paling tidak ada jaminan bahwa mereka tidak langsung, tidaklah jadi berhenti total gitu.
Itu aja sebenarnya.
Kita menjaga mereka supaya teman-teman yang muda-muda ini jangan diketakutan ketika jadi direktur nantinya gitu aja.
Oke, yang tadi disinggung oleh Bang Said Didu soal ini bisa menjadi wilayah abu-abu.
Menurut Bang Arya bagaimana?
Apakah memang perlu diatur secara khusus soal
Poin ini menteri bisa mengajukan ke pengadilan?
Pasti ini kan masih PP ya.
Nanti teknisnya pasti ada di permen, udah pasti ada teknisnya. Detailnya pasti ada nanti.
Saya hanya mengingatkan.
Parlemen itu tidak bisa mengatur menterinya.
Itu kan kewenangan menteri, jadi harusnya di PP.
Saya hanya mengingatkan bahwa di pelaksanaannya, Bung Arya.
Saya senang sebenarnya ini karena begini.
Bisa pisau bermata dua. Kalau saya tahu nanti ada BUMN rugi.
Dan menterinya tidak melaporkan direksinya.
Maka saya bisa melaporkan menterinya.
Karena menterinya tidak melaporkan.
Nah, itu PP ini bisa bermata dua kepada menterinya.
Tapi kalau memang menteri sudah siap, bagus.
Jadi nanti saya mendengarkan, kita mendengarkan ada BUMN rugi.
Dan menterinya tidak melaporkan.
Maka masyarakat bisa melaporkan menteri.
Karena tidak melaksanakan tugasnya sesuai dengan PP.
Ya, karena masuk delik aduan juga.
Saya ke Bang Andre Rosiade.
Bang Andre, apa catatan Anda dari DPR soal PP yang baru ini?
Ada beberapa poin tadi kita diskusikan cukup menarik, Bang.
Yang menarik itu ya tadi.
Tidak banyak perubahannya.
Ya, Bang Arya mau.
Yang bikin PP-nya.

Tahun 2005 23 tahun 2022.
Itu yang menarik itu business judgment rule itu, Bang.
Ya, Business Judgment itu mengatur di situ.
Pasal 59 yang didiskusikan oleh Bang Said Didu dan Bang Arya ini kan pasal 59.
Bahwa pasal dua.
Anggota dan dewan pengawas.
Tidak dapat jawab.
Bagaimana maksud pada ayat 2.
Sehingga dapat membuktikan.
A telah melakukan pengawasan dengan itikat baik dan kehatian.
Untuk kepentingan perseroan.
Dan sesuai dengan maksud dan tujuan perseroan atau perum.
Ini sebenarnya diatur.
Undang C.
Narasumber baru di dalam B.
Terbaru nomor 23 tahun 2020.

Lalu yang kedua.
Rusianya itu.
Nah, ini yang Bang Said Didu debatkan tadi.
Atas nama Perum.
Dapat mengajukan gugatan ke pengadilan terhadap anggota dewan pengawas.
Yang karena kesalahan.
Menimbulkan kerugian pada Perum.
Kalau memang ternyata.
Pengawasan dan perencanaan.
Sesuai dengan bisnis.
Itu tidak dapat dipidanakan.
Nah, ini yang menjadi mungkin Bang Said.
Dan Arya bisa.
Ini yang menjadi penyelamat.
Bu Karen, mantan Dirut Pertamina.
Lolos di pengadilan. Betul kan Bang Said?
Ya, tersenyum beliau itu.
Pasal ini, business judgment rules ini.
Yang menyelamatkan Bu Karen.
Karena beliau sudah merencanakan.
Perusahaan itu secara bisnis merugi.
Nah, pasal yang masuk.
Tahun 2022 ini.
Ini yang paling baru sebenarnya.
Bukan soal politik. Kalau soal politik ini.
Ya terus terang ini.
Bukan hal yang lagi gitu loh.
Zaman P nomor 45 ini sudah ada.
Kenapa Bang Said Didu
Partai politik dilarang ya karena memang.
Bangsa itu bagaimanapun juga.
Tidak menutup mata ya.
Lalu juga teman-teman.
Yang Bang Arya, teman-teman Bang Said.
Yang dulu mendukung Pak SB, zaman Pak SB.
Dan juga zaman Pak Jokowi gitu kan.
Kan harus ditahu.
Nah, itu juga.
Baik PP nomor.
Zamannya Pak SBY diterbitkan.
Bang Said Didu sesmennya.
Maupun PP.
Tahun 2022 di mana.
Wamen 3 di Kementerian BUMN.
Tetap sama. Karena.
Komisaris komisaris itu ya.
Makanya Bang Said Didu.
Makanya PP, baik PP-nya.
Zaman Pak SBY maupun zaman Pak Jokowi ini.
Pengurus partai politik.
Tapi kalau anggota partai politik.
Ya, aman-aman saja.
Jadi begitu, Reinhard. Baik.
Jadi kalau soal politik nggak ada yang baru, Reinhardt. Oke, ya.
Ini yang perlu kita ya.
Ini yang perlu kita clearkan juga.
Ke masyarakat lewat diskusi ini bahwa.
Bukan hal yang baru, tapi.
Sudah lama, tapi ada poin-poin yang kemudian.
Menarik juga untuk kita perdalam.
Yang justru ini yang baru, yang tadi juga disinggung oleh Bang.
Said Didu. Nah, kalau menurut Anda
Pak Said Didu, apa yang membuat akhirnya
Presiden merasa perlu untuk mengubah.
PP ini meskipun ada poin-poin yang tidak baru.
Tapi ada poin-poin yang menarik.
Yang tadi kita diskusikan.
Apa dalam kacamata Anda?
Bacaan Anda soal itu. Tapi kita jawabnya nanti, Bang.
Kita break dulu, kami akan segera kembali.
Baik, kita masih mendiskusikan soal.
Soal BUMN yang ditekan oleh Presiden Joko Widodo.
Saya ke Bang Said Didu.
Yang tadi juga Anda menyoroti soal.
Ada beberapa celah dan itu bisa menjadi.
Lebih jauh Anda melihat, Bang Said Didu,
Dari kacamata Anda, Presiden merasa perlu.
Untuk mengubah aturan PP ini?
Saya tidak paham.
Tapi saya boleh menduga.
Istilah saya muncul dua.
Yang menyatakan bahwa.
Tanggung jawab penuh terhadap.
Yang dipimpin.
Tapi di pasal lain menyatakan.
Bahwa mereka terbebas.
Dari tanggung jawab tersebut.
Apabila sudah melakukan.
Masalahnya ini menjadi.
Penguatan bagi para pengacara.
Nanti untuk membela.
Bahwa dia sudah melakukan itu.
Nah, sengaja dulu.
Tidak pernah dimasukkan itu.
Supaya itu menjadi.
Bukan di ranah peraturan.
Bukan di ranah peraturan.
Nah, karena peraturan itu menjadi pegangan.
Nah, pada saat kami membuat PP 45.
Itu terjadi perdebatan itu.
Tapi kita menyatakan.
Itu nanti kita uji di pengadilan.
Jadi nah, tidak ada aturan saja.
Banyak sekali direksi dan pimpinan BUMN.
Bebas dengan alasan.
Sudah beritikat baik.
Apalagi dimasukkan di peraturan.
Jadi saya takutnya nanti.
Pimpinan BUMN tinggal membuat apa?
Fakta integritas sudah beritikat baik.
Maka bebaslah Rizal tanggung jawab.
Nah, inilah bahayanya.
Kalau satu wilayah abu-abu dimasukkan kepada hukum.
Nah, tapi kita coba berpikir.
Seharusnya pasal itu tidak perlu ditambahkan.
Tambahkan saja bahwa bertanggung jawab.
Terhadap apakah dia bersikap baik atau melakukan pengawasan.
Maka itu ranah di pengadilan.
Bukan di ranah peraturan.
Nah, itu yang saya.
Dengan dimasukkannya pasal itu.
Tidak ada lagi, sangat sulit lagi.
Membuktikan bahwa direktur.
Dan komisaris BUMN.
Melakukan kesalahan yang merugikan negara.
Karena sudah melakukan.
Itikad baik dan sudah melakukan pengawasan.
Karena tidak ada pengawasan.
Nah, itu abu-abunya menurut saya.
Tapi ada yang menarik menurut saya, Bung.
Bung Arya tadi.
Etika. Nah, ini tolong di ini.
Harus didetilkan nanti.
Karena jangan sampai etika itu.
Yang ditafsirkan sebagai.
Pada penguasa. Karena itu.
Etika, nah mungkin itu dimasuk.
Yang dimaksud etika diberikan.
Pengertian supaya tidak.
Tidak, apa namanya.
Tidak menjadi wilayah.
Subjektif dari pengambil keputusan.
Jadi saya ingin menyatakan.
Yang saya mengatakan bahwa.
PP ini tidak ada yang baru.
Tapi ada wilayah abu-abu yang sangat berbahaya.
Apabila tidak dilakukan.
Penjelasan lebih lanjut.
Itu saya pikir. Terima kasih. Baik.
Dan itu bisa menjadi sangat subjektif.
Bang Said Didu.
Bisa kemudian menimbulkan.
Mungkin konflik kepentingan.
Kalau kemudian itu tidak.
Tidak dijelaskan secara lebih rinci lagi. Kalau
Kalau kita bicara soal wilayah abu abu.
Saya contoh saja.
Beberapa komisaris BUMN.
Jadi kalau saya sudah melakukan pengawasan.
Dan saya sudah menyesuaikan.
Kesalahan saya karena tidak mampu melakukan pengawasan.
Bukan karena korupsi saya.
Tapi direksinya korup.
Dan saya tidak mampu mengawasi.
Tapi saya tidak kena.
Akhirnya apa yang terjadi?
Orang tidak mampu pun bisa jadi komisaris.
Karena yang penting.
Dia bisa bersikap baik. Bukan.
Bukan memajukan perusahaan, gitu loh.
Nah, itu masalahnya.
Jadi, nah saya takutnya siapa tahu ini usulan-usulan.
Kepada, mohon maaf Bung.
Siapa tahu usulan-usulan pihak-pihak.
Tertentu yang tidak berkompeten.
Bahwa yang penting kita melakukan pengawasan.
Yang penting tidak konflik of interest.
Maka kita bisa jadi komisaris BUMN.
Kita bebas dari pidana.
Tapi pasal itu dimasukkan.
Jadi saya katakan pasal ini.
Publik menyatakan pasal ini bagus.
Saya katakan pasal ini sangat berbahaya.
Kesalahan di BUMN.
Pasal lain yang bisa menyatakan ini adalah.
Menteri BUMN selaku RUPS.
Bisa melaporkan direksi.
Padahal sebenarnya yang mengangkat komisaris dan direksi.
Adalah Menteri BUMN.
Nah, benarnya berarti kalau dia salah.
Berarti menteri yang salah.
Bukan hanya direksinya.
Menteri yang salah mengangkat orang.
Nah, kenapa mengangkat orang tidak bertanggung jawab?
Malam diberikan kewenangan.
Memang punya hak itu.
Saya setuju Bung Arya.
Tapi masalahnya kenapa dimasukkan?
Apa namanya, dimasukkan ke dalam peraturan pemerintah.
Korupsi itu bukan delik aduan kok.
Bukan delik aduan.
Oke, jadi dengan kata lain Anda mau mengatakan bahwa
Ini bisa juga kemudian membentengi Menteri BUMN sendiri.
Kalau kemudian ini berdasarkan subjektivitas?
Menyatakan itu sangat bisa menjadi.
Saya menyatakan PP ini sangat potensial.
Personal, bukan loyalitas.
Loyalitas personal kepada Menteri BUMN.
Itu yang paling harus kita hindari.
Direksi dan komisaris adalah.
Loyalitasnya kepada kemajuan perusahaan.
Bukan kemajuan kepada.
Oke, baik. Bang Arya, bagaimana nanti
Kementerian BUMN memastikan tidak ada ruang abu-abu.
Wilayah abu-abu dari PP ini.
termasuk tadi disampaikan oleh bang saididul
Bahwa ini bisa menimbulkan loyalitas terhadap Menteri BUMN.
Bukan terhadap loyalitas terhadap pekerjaan.
Jangan cara pandang birokrasi.
Ini harus cara pandang bisnis gitu ya.
Bahwa ini cara pandang bisnis.
Sebenarnya yang diambil itu sebenarnya adalah sama aja.
Perusahaan kan juga.
Komisaris atau direksi.
Kalau dia memang.
Kan ada saja kemungkinan.
Kerugian itu bukan karena kesalahan atau kelalaian.
Direksi atau komisaris ya.
Kayak sekarang lah misalnya corona.
Kan banyak yang rugi. Banyak yang rugi.
Perusahaan mana nggak rugi?
Tapi karena kerugian dianggap kerugian negara.
Akhirnya membuat mereka bisa diadu ke.
Disuruh ganti dan sebagainya.
Padahal dia melakukan semua tindakan-tindakan pengawasan dengan benar.
Nah, ini kan ini bukti kok.
Hampir semua perusahaan di dunia.
Itu rugi. Nggak ada yang nggak.
Kan gitu. Untungnya kecil-kecil lah.
Yang tahan kecil banget. Yang lainnya rugi.
Ya, nah, ini kan ini contoh.
Sekarang kita seperti itu. Nah, apakah langsung mereka bisa
Merugikan uang negara kan enggak.
Ini makanya saya bilang, lihatlah dia sebagai sebuah.
Ini mengadukan nanti.
Dong dia, kenapa dipilih?
Bisnis ini bukan soal.
Apa? Ketika bisnis dia.
Saja dia melakukan fraud.
Ya kan, ketika dilakukan fraud.
Langsung dikatakan bahwa dia korupsi.
Itu bisa terjadi gitu.
Wah, ini kalau salah dia udah.
Yang angkat, ini yang tanggung jawab.
Nah, ini kan ini apa logika-logika terlalu panjang gitu ya.
Nanti tanya sama Mas Edi.
Zamannya beliau semua BUMN yang rugi itu.
Tanggung jawabnya kan nggak seperti itu gitu kan.
Ini berpikirlah kita secara.
Entity bisnis gitu ya.
Yang saya perlu tunjukkan bahwa.
Walaupun sudah diawasi dengan benar.
Nyataan memang ada perubahan perubahan ekonomi.
Membuat ada kerugian.
Kayak kemarin kita Pertamina.
Kalau dikasih subsidi.
Itu kan lalu tanggung jawab si.
Komisaris sama direkturnya kan enggak.
Karena harus ada subsidi.
Karena ada perbedaan margin harga tadi.
Nah, yang seperti seperti ini.
Yang harus kita akomodir di peraturan.
Nggak mau. Nah, tapi.
Menteri juga punya hak.
Untuk mengadukan gitu. Jadi.
Walaupun saya bukan delik aduan, tapi artinya.
Karena ini kenyataan.
Saya rasa kita banyak banget mengadukan.
Ke kejaksaan saat ini ya, sangat banyak.
Sehingga jangan heran kalau kayak.
Kemarin Waskita Beton misalnya.
Atau apa, Asabri apa semua.
Kan kita yang ngadukan semua.
Dan direkturnya kena semua itu.
Nah, ini yang kita katakan bahwa ya bahwa.
Ini adalah inisiatif kita.
Bahwa kita mau melakukan yang namanya.
Pengaduan-pengaduan juga supaya itu juga.
Menjaga kredibilitas direksi kita gitu.
Oke, di satu sisi.
Melihat dari kacamata entity bisnis.
Sebagai sebuah kementerian itu tidak bisa lepas dari.
Di kementerian itu birokrasinya.
Di entity bisnisnya kan beda lagi.
Nggak boleh kita salah satuin dong.
Di kementerian itu betul.
Kami terikat sama birokrasinya, tapi di
Sisi bisnisnya, dia kan PT dan sebagainya.
Kayak Pertamina PT.
Ini PT ya, dan itu kan bisnis gitu.
Saya ke Bang Andre. Bang Andre kembali ke soal
Pengawasan, adakah kemudian
Contoh kasus atau
Menjadi catatan dari Komisi.
Kalau kemudian dikaitkan dengan kekhawatiran dari.
Bang Said Didu tadi soal wilayah abu.
Abu bisa menjadi kemudian.
Ada konflik kepentingan dan menguntungkan.
Menteri BUMN sendiri dari PP ini?
Jadi gini, Reinhardt.
Pertama, masuknya pasal 59.
Mengadopsi undang-undang PT.
Ya, jadi ini sudah aturan.
Ada di undang-undang.
Bukan hal yang baru.
Itu pertama. Sehingga.
Berikan jaminan juga.
Ketakutan Bang Said Didu bahwa ini akan ada jaminan.
Bahwa direksi maupun komisaris.
Ada munculnya kerugian negara.
Judgment rules ini sudah umum.
Di dunia bisnis. Jadi tetap saja.
Jadi tidak, sebenarnya ini tidak abu-abu.
Lalu yang selanjutnya soal pasal.
Tanpa ada pun.
Pak Erick Thohir di zaman kami di Komisi 6, toh ya.
Andre Rosiade bulan November 2000.
Meminta Pak Erick Thohir.
Seminggu setelah kami sebagai anggota.
Fraksi Partai Gerindra melakukan fungsi pengawasan kami.
Waktu itu Wakil Menteri BUMN II.
Pak Prabowo ditugaskan oleh Pak Erick.
Melaporkan kasus Jiwasraya ke
Lalu di tahun 2000.
Komisi 6 meminta.
Kementerian BUMN melaporkan.
Kasus korupsi di Garuda.
Lalu minggu depan.
Pak Erick Thohir langsung ya.
Jaksa Agung dan melakukan konferensi.
Bersama dengan Jaksa Agung.
Pak Erick langsung melaporkan.
Kasus korupsi di Garuda.
Dan proses hukumnya jalan. Itu dua nih.
Meminta Pak Erick.
Langsung dieksekusi.
Nah, di luar itu juga kita mendengar.
Pak Erick juga melaporkan.
Steel ya. Sekarang masih pemeriksaan.
Pengawasan dan fungsi kontrol mereka juga.
Kalau ada direksi direksi yang
Terindikasi korupsi.
Menteri BUMN tidak ragu juga.
Di zaman Pak Erick ini untuk melaporkan langsung.
Penegak hukum.
Dua, kan saya resmi.
Jiwasraya dan Garuda itu desakan.
Andre Rosiade, anggota Komisi 6.
Fraksi Partai Gerindra dan itu dieksekusi langsung.
Dengan Pak Erick Thohir.
Itu langsung Pak Erick waktu itu yang melaporkan sendiri.
Pasal 5, pasal 5 dan ayat 2.
Insya Allah tidak akan membuat abu-abu.
Siapa pun yang salah di mata hukum.
Pasti masih tetap dieksekusi.
Ini sebatas jaminan saja.
Bang Said Didu.
Dan ini mengadopsi undang-undang PT.
Yang sudah berlaku.
Oke baik, kita break dulu. Nanti Pak Said Didu boleh menanggapi.
Saya juga akan ke Bang Andre Rosiade, bagaimana menurut Anda?
Kemudian aturan turunan.
Teknisnya ini harus dibuat oleh.
Itu yang kemudian tadi juga belum kita diskusikan.
Agar hal-hal yang tadi sudah kita diskusikan.
Apa yang dikhawatirkan itu tidak.
Itu bisa terjaga.
Lewat peraturan menteri.
yang nanti akan dibuat
Tapi kita break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ada bisnis rule yang dimasukkan dalam PP 1. Yang kedua, juga baca di pasal 96 ya, bahwa milenial yang masih umurnya di bawah 50 tahun bisa memilih untuk dipensiunkan atau tidak. Nah, tapi kita bersama karena ini di ya larangan ya sebenarnya sekali lagi catatan saya tidak ada yang berubah. Jadi PP-nya zamannya Pak Said Didu sebagai sesmen dan PP-nya yang baru ini PP nomor 23 dengan Bang Arya khusus BUMN itu sama saja. Jadi, yang dilarang hanya anggota partai politik, tapi pengurus partai politik yang dilarang hanya pengurus partai politik. Tapi banyak ini bisa diakali, mau jadi cari ya mereka terus nonaktif. Nanti tiba-tiba ada yang meninggal, PAW bisa masukkan di periode ini ada satu. Lalu yang kedua, komisaris utama Pertamina itu kalau tidak salah anggota partai politik gitu loh. Jadi perusahaan kalau bicara judulnya larangan direksi BUMN atau komisaris BUMN berpolitik itu sebenarnya tidak sama. Zamannya.
Presiden Jokowi SBY sama Jokowi jadi presiden, isi PP-nya yang dilarang itu hanya pengurus partai politik. Nah, jadi intinya kalau 20 ikut relawan ataupun dukung calon presiden, kalau gagal caleg masih bisa jadi haris. Hanya cukup nonaktif jadi partai. Oke. Baik, jadi tidak serta-merta kemudian bisa PR dari Bang Arya di permennya nanti turunan dari PP 23 tahun 2022. Oke, baik. Pak Said Didu, terakhir dari Anda. Saya sebenarnya saya penganut bahwa hukum korporasi harus berlaku di BUMN. Itu saya penganut dari dulu. Nah, yang saya ini kan adalah tadi memasukkan undang-undang PT ke dalam
Peraturan BUMN, karena tidak semua BUMN adalah perseroan terbatas. Itu tidak semua.
Diadopsi seperti itu. Tapi diadopsinya oke saja. Hanya saya ini karena dirangkaikan dengan pasal.
Lain bahwa kerugian yang disebabkan karena ini dibebaskan. Harusnya dibiarkan saja itu tambahan.
Pasal Undang-Undang PT itu tentang ini tidak usah dimasukkan sehingga itu menjadi ruang pengadilan.
Nah, itu sebenarnya yang kita harapkan karena, nah tapi saya nggak tahu kenapa dirangkaikan seperti itu.
Saya mengerti maksudnya.
Supaya mungkin pada dibahas ini ada direksi, ada komisaris. Oh, nanti kita masuk penjara, jangan begitu.
Dong, kira-kira begitu. Nah, tapi saya katakan bahwa ada kemajuan PT ini yang penting menurut saya.
PP ini tolong jangan sampai, yang saya harapkan jangan sampai timbul subjektivitas. Tapi saya
Senang Bung Arya bahwa memasukkan bahwa menteri apabila BUMN rugi, maka menteri melaporkan.
Direksi komisaris ke.
Penegak hukum. Dengan adanya pasal itu, maka rakyat punya hak untuk mengawasi menteri. Kalau
Tidak melaporkan. Kalau tidak melaporkan, nah itu kira-kira ada bagusnya. Jadi saya hanya mengharapkan malam ini bahwa.
BUMN BUMN rugi dan menteri tidak melaporkan, itu masyarakat bisa melaporkan menteri. Soal subjektivitas itu ya.
Implikasinya terhadap pengelolaan BUMN.
artinya nanti ini ketika pp ini seberapa besar dampaknya implikasinya terhadap pengelolaan bumn
saya tidak melihat signifikan
Sebenarnya saya berharap tuh berubahnya begini.
Masuk pasal-pasal lain tadi yang seperti katakan.
Jangan sampai menjadi tempat parkir mencari rejeki oleh caleg yang gagal.
Itu harusnya ditutup tuh.
Yang kedua, jangan sampai bukan partai, lawan. Relawan itu harusnya diatur juga itu.
Diatur juga. Nah, karena pernah saya perhatikan tahun 2000 pemilu 2009.
Itu semua yang tim sukses saya minta mundur.
Jadi menteri komisaris BUMN atau mundur dari tim sukses.
Saya panggil ke ruangan saya, Bapak hari ini memilih.
Apakah Bapak menjadi tim suksesnya?
SBY ataukah Bapak mundur sebagai komisaris utama Pertamina?
Dia pilih mundur sebagai tim sukses. Nah,
Saya berharap dulu ini muncul di peraturan berikutnya.
Tapi sepertinya belum kuat sepertinya.
Zaman sekarang Mas Said di demo itu Pak Erick nanti itu.
Oke, baik Bang Arya, terakhir dari Anda Bang Arya.
Bisa tidak memastikan bahwa nanti ini dari PP yang baru atau dari peraturan menteri yang baru?
Ini bisa mencegah yang tadi disampaikan oleh Bang Said Didu soal tempat parkir.
Bagi relawan, tim sukses dan lain sebagainya.
Ya kan di peraturannya nggak begitu ya.
Kita kan nggak boleh membuat peraturan yang turunannya nggak seperti.
Bang Said Didu aja nggak bisa bikin turunannya.
Karena nggak ada, kan ada kasih nanti digugat orang itu bisa gagal.
Tak mungkin bikin peraturan di bawahnya itu.
Melebihi daripada peraturan yang sudah ada di atasnya, itu nggak mungkin lebih dari situ.
Jadi kan buktinya kan Bank Indonesia nggak bisa bikin peraturan menterinya seperti itu.
Itu bukti loh.
Jadi saya rasa ini sekarang.
Memang yang kita fokuskan tadi ada 6 poin tadi itu aja.
Poin memang yang perlu diubah supaya lebih fleksibel dia.
Ya, terhadap misalnya tadi bahwa untuk karyawan yang muda untuk bisa tetap masuk dia nggak pensiun gitu ya.
Ataupun hal-hal yang berhubungan dengan etika atau hal-hal lain.
Dan juga untuk menyederhanakan yang memang selama ini rumit untuk pengaduan atau juga komplain dari direksi yang diberhentikan.
Itu yang kita kasih ruang-ruang itu.
yang lainnya sih sudah oke lah yang dibikin hampir
oke yang lainnya sih sudah oke lah yang dibikin hampir
yang lainnya sih sudah oke lah yang dibikin hampir
yang lainnya sih sudah oke lah yang dibikin hampir

Kasih Bapak-bapak.
Mudah mudahan diskusi ini bisa mencerahkan kepada masyarakat yang mungkin juga timbul tanda tanya atau menerima informasi yang salah.
Dan kita akan tunggu bagaimana kemudian peraturan teknisnya akan dibuat oleh Kementerian BUMN.
Terima kasih banyak Bang Arya, Bang Said Didu, Bang Andre Rosiade, terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Ya, malam.